Tujuh pasien yang diduga terjangkit atau suspek virus corona hingga Selasa sore.
Masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril menyatakan,
Tiga pasien yang datang pada Senin 2 Maret pernah menjalin kontak dengan pasien.
Yang sebelumnya dinyatakan positif COVID-19.
Sementara satu pasien lainnya memiliki riwayat bepergian ke negara yang terjangkit.
Tiga pasien yang datang pada Selasa berasal dari Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Rumah Sakit IMC Sentul, serta Rumah Sakit Umum Daerah Depok.
Sahril belum menjelaskan kronologi ketiga pasien ini hingga dinyatakan sebagai suspek virus corona.
Hingga saat ini Kementerian Kesehatan telah memeriksa 155 spesimen dari 155 orang.
Spesimen itu dikirim oleh 35 rumah sakit dari 23 provinsi di Indonesia.
Juru bicara Kementerian Kesehatan khusus untuk penanganan
Virus corona, Ahmad Yurianto menegaskan.
Pasien yang dalam pengawasan di rumah sakit belum tentu suspek virus corona.
Isolasi dilakukan untuk memastikan pasien pernah kontak secara dekat.
Dengan orang yang positif terkena COVID-19.
Dari 155 ini sudah confirm dengan beberapa pengecekan diulang.
Dua positif yang sekarang kita rawat.
Kemudian yang masih belum selesai karena harus kita ulang lagi untuk memastikan.
Itu sekarang masih ada sekitar 4, sisanya yang lain negatif.
Bila ternyata status pasien meningkat menjadi suspek,
Tim medis di rumah sakit dan Kemenkes akan melakukan pemeriksaan spesimen.
Dan membawanya ke laboratorium Balitbangkes untuk diperiksa dengan dua metode.
Metode PCR atau polymerase chain reaction merupakan teknik
Untuk mendeteksi mikroorganisme tertentu secara cepat di dalam tubuh.
Dan hasilnya bisa diketahui dalam 24 jam.
Sementara metode genome sequencing tujuannya sama.
Namun hasilnya bisa mendeteksi jenis virus lain.
Serta membutuhkan waktu lebih lama sekitar 3 kali 24 jam.
Tim Liputan CNN Indonesia.